Kan untuk mengeluarkan, Pak. Untuk biaya makan sehari-hari aja susah, Pak.
Itu ketulusan hati saya.
Inilah aksi protes Kasmin, seorang warga Sidoarjo kepada hakim saat menjalani sidang di tempat operasi justisi PPKM darurat Rabu malam.
Kasmin yang mengaku pernah mengabdi di sebuah kantor kelurahan ini terjaring razia bersama puluhan warga pelanggar lainnya.
Di sidang, Kasmin menyatakan lupa memakai masker serta enggan membayar denda Rp150.000 karena tak punya uang.
Agar sidang berjalan lancar kembali, akhirnya petugas mengajak Kasmin menceritakan segala kesulitannya.
Akhirnya, KTP yang sempat disita petugas dikembalikan.
Sidang ini merupakan sidang di tempat pertama sejak dimulainya PPKM darurat.
Warga Sidoarjo dan Jawa Timur khususnya diharapkan terus menaati.
Peraturan yang berlaku saat PPKM darurat.
Dua warga yang terjaring razia PPKM di Kota Samarinda, Kalimantan Timur, memprotes petugas Babinsa Kodim 0901 Samarinda.
Mereka menolak melakukan swab karena aturan tersebut berlaku bagi warga luar daerah.
Nomor kendaraan yang digunakan berasal dari luar daerah.
Namun mereka menunjukkan identitas KTP merupakan warga kota Samarinda.
Setelah verifikasi data, akhirnya dua warga ini diperkenankan pulang oleh petugas.
Untuk mencegah penyebaran virus COVID-19 di Kota Samarinda,
Pemerintah Kota Samarinda telah menerapkan pelaksanaan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dan melakukan penyekatan di 4 pintu masuk kota Samarinda.
Dengan melakukan penghentian.
Kendaraan dan menyelenggarakan swab test kepada
Pengendara.
Jika hasil swab positif, semua warga yang datang akan diminta kembali ke daerah asal.